Ke Kostrad. Tujuannya adalah yang pertama adalah melaksanakan silaturahmi sehingga hubungan antara pimpinan sama bawahan itu semakin erat.
Sehingga permasalahan yang ada di satuan bawah itu tidak sungkan untuk menyampaikan ke pimpinan kesatuan atas.
Yang kedua adalah sebagai sarana komunikasi saya, sarana kontak saya kepada satuan bawah.
Tujuannya adalah apabila kita meningkatkan profesionalisme prajurit.
Dengan tujuan adalah prajurit yang memiliki militansi, kemudian jiwa juang yang tinggi, itu kita bisa melaksanakan.
Dengan tujuan bahwa prajurit itu memiliki kemampuan dan siap dilaksanakan penugasan di mana pun berada.
Jadi dua tujuan itu. Sehingga saya datang ke sini dan melihat berbagai perlengkapan yang dimiliki oleh Kostrad.
Tadi saya sudah melihat mulai perlengkapan-perlengkapan perorangan.
Termasuk perlengkapan bantuan semuanya termasuk kesehatan, saya sudah bisa memiliki analisa.
Sehingga apa yang harus kita siapkan untuk menjadikan Kostrad ini adalah memiliki profesionalitas yang tinggi dan modern.
Ya, pertanyaan sama ya. Ini pertanyaan sama dengan yang dilontarkan di Halim.
Yang pertama adalah saya harus mengamanahkan tugas sebagai Panglima TNI.
Untuk itu, saya selalu mengevaluasi secara terus-menerus berkesinambungan terhadap sumber daya manusia TNI.
Untuk memenuhi organisasi di TNI ini dan menghadapi tugas-tugas ke depan yang semakin kompleks.
Yang kedua adalah bagaimana kita bisa melaksanakan itu, kita memiliki satu dasar bahwa.
Pengisian jabatan-jabatan sesuai dengan kebutuhan organisasi didasarkan pada profesionalitas dan merit system.
Profesionalitas, dan merit system.
Yang ketiga adalah TNI memiliki petunjuk administrasi yang
Dan di situ dilaksanakan bertahap mulai dari satuan bawah, artinya mulai dari pembinaan di satuan sampai dengan masuk kepada Mabes TNI.
Jukmin yang baku itu tidak mengenal yang namanya like and dislike.
Semuanya berlandaskan pada profesionalitas dan merit system.
Sehingga kita sampaikan bahwa sangat profesional apabila.